Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menanggapi soal banjir setinggi 1 meter.
Yang melanda Kampung Rawatrate, Cakung, Jakarta Timur, Kamis malam.
Ia mengatakan banjir di kawasan itu rutin terjadi setiap tahun.
Warga bahkan memasang mistar di dinding rumah untuk mengukur ketinggian air saat banjir.
Ia menyebut pihaknya akan melakukan inspeksi ke pabrik-pabrik di sekitar kawasan tersebut.
Guna mengetahui sistem pembuangan air dari pabrik yang diduga sebagai penyebab banjir.
Dan baru pertama kali mereka pernah didatangi.
Jadi saya sampaikan apa masalahnya, di tempat itu banyak pabrik, kita akan langsung inspeksi.
Ya, sebenarnya ini kan tadi semua pabrik-pabrik itu aturannya ada, harus ada zero run off.
Zero runoff artinya airnya tidak boleh dialirkan keluar.
Dan kita nanti akan inspeksi apakah mereka sudah menerapkan itu atau tidak, karena baru tadi malam.
Banjir yang merendam permukiman warga di Kampung Sawah Rawatraten.
Cakung, Jakarta Timur berangsur surut.
Banjir yang sebelumnya mencapai ketinggian 120 cm, kini hanya tinggal 50 cm.
Warga mulai membersihkan rumah mereka dari lumpur dan sampah yang terbawa banjir.
Jumat siang, banjir yang merendam ratusan rumah warga akibat hujan deras.
Dan luapan air dari Kali Cakung Lama mulai surut.
Kini ketinggian air hanya sekitar 50 cm dari sebelumnya mencapai 80 hingga 120 cm.
Menurut warga, banjir mulai surut sejak Jumat subuh.
Sebagian warga yang mengungsi kembali ke rumah dan membersihkan rumah mereka dari sisa lumpur.
Dan sampah yang ikut terbawa arus banjir.
Jam 4 mulai warga yang di rumahnya agak tinggian.
Jam 4 mulai pada bersih-bersih.
Kalau saya yang rendah sekali, ini baru. Baru.
Baru surut banget ya.
Berarti pas udah surut banget itu baru tadi pagi ya?
Tadi pagi ini.
Pak, ini RT berapa aja sih yang
Hampir semua kena, Pak ya?
Apalagi di belakang, Bapak coba.
Sekarang di belakang belum kering di sana.